Terus Aldi itu ngambekan.
Muka ngamuknya kayak gini nggak?
Itu sama persis kayak papa kamu suka ngambekan tuh.
Ya udah, kalau gitu nanti kita ke.
Lihat kamar mama ya.
Kita doakan aja.
Papa Al cepet pulang ya.
Bahkan yang membuat mama semangat.
Menjalani hari adalah.
Harapan bahwa kamu akan segera kembali.
Dengan Pak Amar sebagai pengacara kita.
Aku yakin banget.
Pasti Mbak Andin gak akan berkutik.
Dan pengacaranya Mbak Andin.
Pasti akan kalah.
Secara kan kita tahu kalau Pak Amar itu.
Riwayat kekalahannya itu nggak ada sama sekali.
Ini udah lebih dari setahun.
Andin didik Rena dengan baik.
Udah nggak mungkin kalau bicara hak asuh.
Mungkin berbagi waktu.
Tapi aku tetap harus jaga hubungan baik dengan Andin.
Kalau enggak nanti.
Emang hubungan kamu sekarang sama Mbak Andin gak rusak?
Kalau hubungan kamu baik-baik aja sama Mbak Andin.
Kamu ini gak akan dipersulit untuk datang ke Pondok Pelita.
Ketemu sama anak kandung kamu sendiri, no.
Rena masuk SD.
Yang kita tahu deh sekarang gini.
Papa kandungnya Reina.
Sekarang Al juga udah gak ada loh.
Kenapa masih dipersulit?
Kita nggak ngerebut Reina, enggak.
Mbak Andin masih punya Askara kok.
Kita cuma mau berbagi.
Kamu masih ada hak loh di situ.
Reina bisa jadi pengobat kesepian aku, No.
Rasanya aku pengen meluk dia sebagai.
Kamu pasti juga mau.

kita cuma berbagi
Ingat, kita nggak ngerebut Rena.
Kita cuma berbagi. Ya walaupun sekarang Mbak Andin larang kamu buat ketemu Reina.
Ini seandainya aja nih kalau misalkan Rena udah sama kita.
Kalau Mbak Andin mau ketemu sama Rena, kita kasih aja.
Kalau bahasanya seperti itu.
Itu artinya kita berebut hak asuh.
Aku gak mau.
Tapi kalau berbagi waktu.
Kok banyak bunga di kamar mama?
Cantik dan wangi banget.
Terus gimana? Coba cerita dong tadi di sekolah seperti apa?
Kok Oma ditinggal?
Wah, cantik sekali kamarnya.
Cantik banget kamarnya. Kamu sendiri yang hias.
Mau cerita apa sih kamu? Di sekolahan ya? Oh.
Tadi kamu cerita ada teman kamu, siapa namanya?
Oh, Aldi, Aldi yang isengin kamu.
Aldi, Bara, Anggara.
Aldebaran. Aldi Barang Angga.
Aldebaran.
Terus gimana? Gimana orangnya?
Namanya sih mirip, tapi orangnya jahil.
Terus Aldi itu ngambek kan.
Muka ngamuknya kayak gini nggak?
Itu sama persis kayak papa kamu.
Gimana? Gak salah kan yang aku omongin?
Enggak.
Mau ke dapur.
Mau diambilin nggak?
Aduh, ini ngapain sih orang?
Untung aja Nino keluar.
Lo bakalan berhadapan dengan Andin.
Yang didampingin sama Amar Mahendra.
Saran gue sih.
Baiknya lo cabut aja tuntutan lo ke Andin.
Ini kenapa sih?
Nggak kenapa-napa, aku nungguin kamu.
Setelah aku pikir-pikir.
Bukan hak asuh sih.
Lebih ke pembagian waktu kali ya.
Biar Rena bisa di sini juga.
Nggak ada masalah kalau Rena.
Ya adil kan jadinya.
Berarti kamu besok ketemu aja sama Mbak Andin.
Kau minta sama dia.
Soal berbagi hak asuh ini.
Atau mau langsung ke Pak Amar aja?
Biar dia yang maju.
Masih harus dipikirkan lagi, diolah.
Tapi kan.
Pak Amar itu kan pengacara kamu juga yang ngurusin hak asuh Rena kan?
Ini udah malam juga.
Saatnya untuk istirahat.
Nanti aja lah.
Kalau didesek gini.
Dan gak berani macam-macam ke gue.
Mbak Catherine sekarang udah nggak di ruang ICU lagi.
Aku juga bersyukur banget.
Itu artinya Mbak Catherine itu udah gak gawat lagi kan, Ren?
Udah sembuh kan?
Aku sangat berharap Catherine cepat sembuh sih, Ma.
Mama juga berharap begitu, Ren.
Ren, kalau gitu kamu cepet lamar aja Mbak Catherine.
Memang sebenarnya tadi tuh aku.
cepet ada pikiran nih
cepet ada pikiran ke situ
Aku pengen ngajak Catherine ke taman.
Terus aku mau ngomongin itu sama Catherine.
Ternyata kenapa, Ren?
Kamu jangan buat khawatir mama loh.
Pak Angga dan Mbak Michi.
Mencoba menjelaskan tentang.
Kejadian kecelakaan itu mah ke Catherine.
Keisha dan Pak Chandra.
Gak selamat dalam kejadian itu.
Dan reaksi Catherine malah shock, Ma.
Susah nafas terus.
Mencoba untuk berbicara tapi nggak bisa.
kasian banget ya
sampai segitunya mbak catherine ren

mudah kalau gitu biasa